Coba sih pikirannya tuh?
Lo, apa nih? Weh, maling, maling. Hei, Satria, pulang.
Gua bilang. Pak, jangan, Pak. Seret, jangan, jangan. Aduh, Pak. Kok gini sih, Pak? Gini, gini, gini, gini, gini, Kak.
Coba kamu telepon ke rumah, ya.
Siapa tahu ada informasi yang lupa ke rumah.
Udah.
Berani-beraninya masuk kandang macan.
Sekarang lo kumpulin preman-preman kita ya.
Preman yang paling serem ya.
Lu kumpulin yang banyak, lu bawa ke sini, ya.
Jangan banyak nanya lo.
Kumpulin sekarang, lo bawa ke tempat.
Tapi Agung lagi mau ngasih makan jenggo, Bos.
Sekarang bawa ke sini. Jangan banyak ngomong. Eh. Wah, you makan banana you ya? Anak.
Makan, makan.
Ini.
Lu yang siapa?
Brengsek lu.
Garang Bali.
Dua.
ayo kesel sama dia
Aku
Sebenarnya kenapa sih, Ayah? Ceritakan dong, Ayah.
Raka habis dipukulin, Nek. Raka! Aduh. Ya udah.
Ya udah, kalau gitu tolong ya, tolong anterin ke kamarnya Raka ya. Ya, ayo.
Diantar sama.
Pelan, pelan, pelan, pelan. Ini semua gara-gara aku ya, Raka.
Pelan-pelan, biar cepat sembuh memarnya.
Aku udah bisa senyum nih.
Yang penting kamu selamat ya.
Harusnya kamu tuh biarin aku.
Aku nggak apa-apa kok sama preman-preman itu.
Kamu tuh nggak perlu sampai seperti ini loh, Raka.
Mereka itu kan banyak. Ya.
Menurut kamu gimana?
Gak mungkin lah.
Aku nggak mungkin biarin orang-orang jahat ngejahatin kamu yang sebaik ini.
Gak mungkin ya.
Mungkin dia.
Sangat bersalah.
Sekali sama kamu.
jangan merasa lapang yuk
Aja you know. Memory is memory gitu. You lihat nggak tadi?
You lihat, you lihat Raka tadi.
Oh my God, so kasar sekali.
Gentleman macam apa itu? Apalagi sama perempuan dan ladies kayak
You. I kesel banget I ngeliatnya tadi.
Udahlah, bukan salah Raka.
Bukan salah gimana you ini neng nong, bener ya?
Itu kasar laki-laki, you know. I nggak demen.
Emangnya you debu main di.
Bas gitu aja. Hmm? Ya aku juga udah putus kok sama dia.
Dia udah gak pantas juga kan aku deket-deket sama Raka.
You ngomong ini mata you nggak bisa bohong, you know. You sedih, I know.
Heh, enggak. Aku udah punya tunangan ini, ngapain aku pusing-pusingin?
Tetep I nggak demen itu laki-laki kasar, nggak gentleman.
Ada beruang-beruangnya sama sekali.
You mulai nangis.
Mendingan kita pulang.
I lihat you mulai nangis.
Yuk.
Gua yang capek-capek nyelamatin dia, dia larinya ke Raka.
Dianggap gua apaan sih?
Patung apa gua? Gimana coba sih pikiran?
Pak.
Aduh, Pak. Kok gini sih, Pak?
Pak, jangan gini dong, Pak. Aduh.
Bapak. Maafin Bapak ya.
Semuanya salah Bapak.
Tapi benar, Bapak nggak bermaksud jual kamu ke tempat pelacuran.
Bapak sama sekali nggak ikut campur soal itu, Ayah.
Ayah sayang sekali sama Bapak.
Gimana pun juga bapak itu kan bapaknya Ayah.
Kamu adalah harta satu-satunya buat Bapak.
Papa selalu nyusahin kamu.
Tapi di lubuk hati paling dalam, Bapak sayang sama kamu.
Lepasin dong.
Lepas ini. Lepas ini.
Pak, jangan.
pak bawa sini
Pak, Pak, Pak.
Buka, Pak.
Kamu harus tunangan sama Yudit.
Pak, aku nggak suka sama Judit, Pak.
Pak, jangan gini dong, Pak.
Buka dong, Pak.
Sudah terserah sama kamu.
Pokoknya kamu harus tunangan sama Yudin.
Papa akan laksanakan tunangan itu secara besar-besaran.
Dan kamu boleh keluar dari kamar ini.
Kalau nanti tunangannya sudah mau dimulai.
Sudah, biarkan saja, biarkan.
Buka dong, Pak.
Ampun, handphone gue diambil.
Pakai dikurung-kurung.
bagaimana kalau dikurung kurung